Makanan sehat seakan jadi jawaban bagi konsumen yang ingin memiliki kesehatan yang lebih baik.
Beragam pilihan makanan sehat organik kini muncul sebagai jawaban akan kebutuhan hidup sehat.
Berbeda dengan makanan cepat saji atau kedai dan restoran makanan pada umumnya.
Makanan jenis ini memang menyasar pasar yang lebih sempit.
Tapi pasar yang disasar adalah mereka yang memang memiliki kebutuhan akan makanan sehat.
Kebetulan anak saya kan lagi sakit, jadi pola hidup sehat, pola makannya juga berubah.
Kebetulan dia hanya boleh yang benar-benar gluten free, vegan.
Terus apa lagi? Yang nggak pakai gula, garam.
Jadi ya kebetulan rumah makan ini, restoran ini yang masuk kualifikasi yang tadi saya bilang tadi gitu loh Pak.
Kebutuhan akan makanan sehat ditangkap Jason Tanu sebagai peluang bisnis yang menjanjikan.
Pria yang juga pelaku hidup sehat ini sejak 1,5 tahun lalu.
Mengelola bisnis restoran sehat di kawasan Jakarta Selatan.
Dengan menawarkan beragam pilihan makanan sehat dengan cita rasa lezat.
Jason menawarkan pilihan menu makanan sehat bagi kaum urban.
Harga makanan yang ditawarkan beragam mulai dari Rp60.000 hingga Rp160.000.
Terbukti jika saat ramai, dalam satu hari, restoran sehat miliknya bisa meraup keuntungan hingga 22 juta rupiah per hari.
Saat ini sih kalau saya lihat dari business trendnya ya.
Ini kayaknya bisnis makanan sehat akan menjadi sesuatu yang market yang gede.
Karena seperti saya bilang tadi, kita kalau lihat dari
Business ya, it masih growing terus.
Dan tempat-tempat lain juga.
Restoran-restoran biasa sekarang pun mengeluarkan menu-menu makanan yang ada.
Healthier option dan segala macamnya.
Dan fast food chains juga sekarang seperti Burger King dan segala macamnya kan.
Sekarang mereka keluar kayak non meat option dan healthier option untuk customer.
Jadi kalau saya lihat sih emang lagi bisnisnya lagi expanding ya.
Peluang bisnis makanan sehat memang menjanjikan.
Persaingan yang belum terlalu ketat dan permintaan yang masih tinggi.
Membuat bisnis makanan sehat bisa menjadi pilihan peluang usaha.
Kesadaran ya, kesadaran untuk hidup lebih sehat ini sekarang sudah mulai meningkat.
Kita lihat aja kalau Car Free Day gitu kan udah boleh banyak orang yang berolahraga gitu ya.
Dan sekarang juga sudah mulai muncul makanan-makanan sehat yang saya kira ini sebetulnya bagus.
Tren yang bagus dari suatu perkembangan perekonomian.
Ketika pendapatan masyarakat sudah mulai membaik, sadar kesehatan.
Tentunya akan mengimbangi permintaan yang semakin tinggi ke depannya.
Nah, ini cuman respon dari pelaku usaha untuk bisnis makanan sehat ini yang juga perlu juga cepat ya.
Saya kira kalau kita misalnya bicara resto-resto vegan gitu kan belum terlalu banyak.
Memang sih di antara menu mungkin ada menu yang

Tapi kalau kita bicara makanan sehat, tentu kan ingredientsnya juga.
Misalnya sayurnya adalah sayur yang bebas pestisida, yang organik, dan seperti itu.
Itu mungkin masih terbatas dan jumlahnya harganya mahal ya.
Jumlahnya masih terbatas dan harganya mahal.
Tetapi saya kira seiring dengan kita mulai sadar kesehatan, seiring dengan membaiknya pendapatan masyarakat.
Mestinya sih bisnis makanan sehat ini nantinya akan berkembang.
Bisnis makanan sehat saat ini masih terkendala dengan beberapa bahan baku yang masih impor.
Itulah mengapa harga makanan sehat terbilang lebih mahal dari menu biasa.
Selain itu, tantangan bagi pengusaha makanan sehat untuk meracik menu yang tidak hanya sehat tetapi juga enak.
Namun kesadaran akan hidup sehat dengan asupan makanan yang sehat tetap menjadi peluang menjanjikan bagi bisnis ini.